Udah sana lu main di luar.
Di luar nggak ada siapa-siapa, Ma.
Ya udah, kalau gitu lu masuk kamar.
Motornya.
tuh buat lu
Ya.
Makasih ya, Be.
Eh, lu mau ke mana?
Beli alat sama bahannya, Be.
Besok aja. Udah mau buka.
Bentar doangan be.
Jadi gua yang ngelap ini.
Maghrib makan makanan kerjaan.
Ya. Mau pada ke mana?
Antarin ke pasar.
Mau beli alat bikin kue.
Angga itu teman biasa.
Bukan temen tapi mesra.
Rika kan sebelumnya udah pernah bilang.
habis lebaran ini kan
Habis Lebaran ini kan.
Kakak Angga kerjanya pindah.
Jadi Rika mau sering bantuin dia.
Sebelum dia pindah.
Al.
Udah buka, bangun.
Kalau lu masih mau gue anggap sebagai teman gue.
Lo harus pesen kue bikinan gue.
Jadi lu gak mau pesen kue bikinan gua?
Mama kan udah bilang.
Kalau main bola itu jangan di dalam.
Itu juga mah di luar.
Tapi bolanya mantul ke dalam.
Kongnya keluar, mah.
Masih ketebelan, Bang.
Udah sana lu main di luar.
Di luar nggak ada siapa-siapa, Ma.
Gak mau, masuk kamar.
Pesanan emak kemarin mana?
Bentar, Mak, lagi dibikin.
Tati capek terus ketiduran, Mak.
Kenapa si Jamila kagak mau bantuin lo lagi?
Sekarang lu bikin berapa toples?
Terus si Yati kemari kagak?
Temen emak si Yati.
Katanya mau pesen 4 toples.
Dua kastengel, dua putri salju.
Ron, dulu waktu engkong kecil.
Waktu engkong muda, engkong adanya di belakang.
Jadi back ya yang di depan kiper.
Jadi tukang bubur.
Lu kagak jadi pesen kue sama si Tati?
Anaknya Babe Naim.
Makasih ya. Assalamualaikum.
Udah katanya sama si Jamilah.
Jamila jualan kue juga.
Kemarin dia minta anterin ojak beli peralatan kue.
Lu nganterin si Jamila beli peralatan kue.
Jadi lu bantuin si Jamila jualan kue?
Ya ojak mana tahu nganterin dia beli peralatan kue kalau buat jual kue.
Oh, seperti
Lu tahu kagak? Dari 4 toples kita untung 80.000.
Jadi gara-gara lu kita rugi 80.000.
Kagak usah minta maaf sama emak. Laki lo yang salah.
Jadi lu udah nanya sama Rika?
Alhamdulillah, sekarang mah udah jelas.
Apanya yang udah jelas?
Udah jelas kalau Neng Rika gak ada apa-apa sama Angga.
Kalau sama lu udah jelas belum?
Kalau sama saya kayaknya masih burem.
Mesem kamu itu derita saya, Pur.

Lihat cewek cakep nggak perlu.
Segitunya, cuy. Ingat, gula.
Ada motor keren, cuy.